Pemberian tunjangan hari raya gaji ke-13 bagi aparatur sipil negara, TNI, Polri.
Pensiunan dan pejabat negara bakal segera cair dalam waktu dekat.
Hal ini ditegaskan langsung oleh Presiden Joko Widodo pada Kamis 14 April 2022.
Di laman YouTube Sekretariat Presiden.
Bagi ASN aktif yang memiliki tunjangan kinerja.
Pemberian tambahan insentif ini untuk mendorong daya beli masyarakat.
Dan membantu percepatan pemulihan ekonomi nasional.
Pada 13 April 2022, saya telah menandatangani peraturan pemerintah.
Tentang pemberian THR dan gaji ke-13 untuk seluruh ASN, TNI, Polri, ASN daerah.
Pensiunan, penerima pensiun, dan pejabat negara.
Yang memiliki tunjangan kinerja.
Ketentuan mengenai teknis pemberian THR dan gaji ke-13 ini.
Akan diatur dengan Peraturan Menteri Keuangan untuk anggaran yang bersumber dari APBN.
Dan peraturan kepala daerah untuk anggaran yang bersumber dari APBD.
Tim Liputan, CNN Indonesia.